Nah, informasi berikutnya ini tentang makanan kesukaan saya nih, Bika Ambon, yang dikenal sebagai panganan kuliner khas Kota Medan, Sumatera Utara.
Saat mendengar namanya sering muncul pertanyaan, Bika Ambon kok ada di Medan ya?
Harusnya kan di Ambon ya. Di Ambon.
Bagaimana sejarah kue bercita rasa legit bercampur sensasi kenyal di lidah yang jadi oleh-oleh khas Medan?
Ini dia liputannya dalam segmen Foodpedia.
Bika Ambon adalah kue pipih berwarna kuning yang permukaannya nampak seperti pori-pori kulit manusia.
Bagian bawahnya keras, sisa dari tempaan panas di dasar loyang.
Saji dalam potongan persegi.
Cita rasa legit tercampur dengan sensasi kenyal di lidah saat dimakan.
Membuat Bika Ambon terasa khas.
Apalagi aroma harum pandan menyengat mampu menggugah selera.
Sejarawan Medan Tengku Muhammad Muhar menjelaskan.
Nama Bika merupakan kue khas Melayu, yaitu bika atau bingka.
Dahulu pertama kali bika yang berbentuk seperti sekarang ini.
Itu pertama kali.
Dijual di daerah Jalan Ambon Sekerah.
Di situ ada seorang perempuan yang semuanya data menyatakan bahwa beliau dipanggil Makcik.
Beliau berjualan di pinggir jalan, di persimpangan Jalan Ambon.
Kue ini kemudian dijual seorang pedagang keturunan Tionghoa di kawasan Perisai, Medan tahun 70-an.
Pada tahun 80-an, Atimi.
Warga keturunan Tionghoa yang pertama kali memulai usaha menjual Bika Ambon.
Jalan Mojopahit, Kecamatan Medan.
Baru. Menyusul pemain lain yang meramaikan kawasan itu dengan toko Bika Ambon lain.
Kawasan ini pun menjadi pusat penjualan Bika Ambon di Medan.
Maraknya orang membuat dan menjual bika ambon tak lepas dari potensi pasar yang besar.
Saban hari, kawasan itu selalu ramai dikunjungi pembeli.
Menjelang hari raya, pembeli Bika Ambon bisa ratusan orang per toko.
Ini untuk oleh-oleh ke Jogja ya. Kebetulan kita dinas ke Medan, lalu ada apa
Ada Bika Ambon katanya terkenal di sini, makanya kita beli oleh-oleh di sini.
Kalau lapis legit strawberry rasanya juga
Lebih enak, lebih.
Lebih renyah ya rasanya. Untuk oleh teman-teman, untuk keluarga juga.
Selalunya lebih lah 4, 5, 6 kotak.

kini bika ambon mencari kemampuan untuk menjual bika ambon

Zaman. Kini, Rika.
Bon tidak lagi hanya berwarna kuning atau original.
Berbagai varian warna sudah dapat ditemukan sesuai rasa.
Agus Supratman, Medan.